Saya perjanjian sebelah pihak itu.
Akan fax sekarang secepatnya. Iya, tapi kalau bisa, ya oke. Iya.
Kalau kamu masih curigaan terus.
Sama aku kayak gitu.
Aku yakin perkawinan kita nggak akan bisa bertahan lama.
Iya, aku ngerti, aku.
Ngerti, aku janji, aku nggak akan cemburu-cemburu lagi.
Sama kamu. Tapi kamu juga janji. Janji apa? Kalau misalnya teleponan.
Sembunyi-sembunyi lagi dong, Mas, ya. Iya, aku janji. Ama satu lagi. Apalagi sih? Kalau misalnya
Aku mau baca SMS boleh ya, Mas? Boleh? Benar? Benar, aku janji.
Gimana Mas, suka nggak handphonenya?
Itu kemarin baru aku beliin.
Soalnya kan aku ngerusakin handphone kamu.
Aku suka banget sama handphonenya.
Aku benar-benar gak ngerti deh sama kamu.
Sebetulnya maunya kamu tuh apa sih?
Jangan marah-marah gitu dong.
Kamu nggak kangen?
Jadi mama tuh emang gak pernah dimanjain sama papa.
Mama bukan wanita seperti itu.
Berarti kalau gitu papa orangnya nggak romantis.
Mama juga bisa kok seperti Mika.
Udah kalau gitu coba tunjukin sama kita ya nggak, Mbak?
Coba, coba. Kita pengen lihat mama dimanjain sama papa tuh kayak gimana.
Papa dong yang mesra-mesra.
Kita tidur di atas aja yuk, mau nggak?
Mau ya? Tidur di atas aja ya.
Ya, sini, kumpulin dulu.
Mas Hendra belum pulang, Mbak?
Mbak, kok kayaknya aku ngerasa kalau aku nggak jadi bagian dari keluarga ini ya, Mbak?
Kayaknya kalau nggak ada aku, keluarga ini bahagia ya.
Itu mungkin ya karena kamu tuh jarang di rumah.
Udahlah, malam ini nginep sini aja lah, Ri.
Oh, Ri, kenapa sini masuk?
aku boleh pinjam uang gak
aku boleh pinjam uang gak
eh tunggu sebentar
Smile.
Tunggu sebentar.
Ini kasusnya baru aja saya lagi pelajarin dan kalau menurut saya perjanjian sebelah pihak itu malah akan merugikan Bapak.
Ya, jadi lebih baik nggak usah.
Oke, saya akan fax sekarang secepatnya.
Iya, tapi kalau.
Saya belum bisa bayar sekarang, Pak.
Lo jangan main-main sama gue ya.
Tapi tolong beri saya waktu lagi.
Debt collector. Mereka mau nagih hutang aku.
Kamu punya uang?
Mar. Oh, silakan duduk, Mbak.
Kamu gak usah panggil aku Mbak dong, Mar.
Panggil aja aku Gisa.
Gisa, silakan duduk.
Ya udah, ada apa sih?
Langsung aja ya, soalnya aku masih banyak kerjaan.
Butuh bantuan kamu.
Tapi nanti pasti aku ganti kok.
Kamu mau pinjam uang sama aku?
Kok tumben kamu jadi berani pinjam uang sama aku?
Biasanya kan kamu paling gengsi kalau dibantu.
Kalau aku nggak mau minjemin kamu uang gimana?
Aku bener-bener gak nyangka ya.
Kamu dalam posisi kayak gini aja kamu tuh masih sombong.
Padahal kamu kan butuh bantuan aku.
Aku akan bantu kamu, Mar.
Aku akan minjemin kamu uang.
Tapi ada syaratnya.
Kamu di mana? Aku di rumah sakit. Ya.
Kamu tunggu di situ, aku ke sana.
Sekarang ya. Iya, Ayah.
Udah, kamu gak usah pikirin itu.
Yang penting bapak kamu bisa sehat.
Aku pergi dulu ya.